Kita untuk membuat amal baik.
Amal soleh kita.
Kamu ngerti nggak?
Yang mulia dan santun.
Pasti kalian kangen kan sama Ustadz Musa?
Terus ngapain di sini?
Saya cuma mau bantuin Ustadz.
Baju turun temurun.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Takutnya kalau kalian yang gosok.
Nanti bukannya malah rapi.
Malah lecek lagi.
Tenang aja, Pak Ustadz.
Kalau soal gosok-gosok itu.
Kita udah ahli, Pak Ustadz.
Kalau dengar dari omongan kalian sih.
Dan memang kebetulan.
Ustadz Musa juga ada urusan sebenarnya di belakang.
Tapi ingat ya.
Kalau kalian mau bantuin Ustadz buat gosok baju ini.
Bajunya harus rapi.
Dan jangan sampai lecek.
kayak karcis seperti itu juga
Wayang golek.
Ini kan suka lecek tuh karcisnya tuh.
Baju ini jangan sampai.
Kalau gitu, yaudah.
Setrika deh ya.
Makasih loh sebelumnya.
Lukman, kamu yang gosok.
Kamu yang cantik.
Lukman ahlinya.
Buka buku aja lah.
Sini aku yang nyatet.

Tunggu.
Baik kita berapa?
Udah lumayan tuh.
Poinnya udah lumayan.
Eh, gimana, gimana, gimana? Udah selesai?
Udah aman ya?
Gak tahu, Ustaz.
Ya udah.
Bajunya yang penting aman, Ustadz.
Sini udah.
Kamu dari mana aja sih?
Ini maaf banget.
Aku habis ngejar kupu-kupu di luar.
Oh iya, makasih ya, makasih ya.
Saya tinggal pakai baju ini ke masjid.
Nanti ketemu Ustazah Aulia.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Seperti pangeran kuda putih.
Ganti baju dulu ah.
Nih, Amalia dapat titipan paket.
Itu paket dari.
Babe Jukernas ayo.
Ya, Pak Srikiti.
Ini paket dari anak buahnya Babe Juki.
Dapat paket begini.
Tadi tuh Amelia.
Kring kring ada di sana.
Pakai handphonenya Ustazah.
Iya, ternyata paketnya udah nyampe.
Ya kalau boleh tahu saya ya.
Kalau saya biasa dapat paket juga paket sembako.
itu juga kalau lebih aran doang

Kasian deh pasti.
Makasih ya, Pak Srikiti.
Kan main bocah seneng banget.
Kalau dapet begituan mah.
Mending kita balik lagi ke pos.
Ustadz, itu bajunya.
Memang banyak yang nanya.
Kok Ustadz Musa bajunya bagus banget.
Ini saya jelasin.
Ini berasal dari Siberia Selatan.
Dari Ulet Sutra Bangkok.
Jadi ini kainnya tuh polyester pilihan yang terbaik di kelasnya.
Ini saya dapat dari kakek saya.
Dia punya kakek lagi.
Tapi bajunya bolong, Ustadz.
Ulala, kok lucu banget sih ustazah.
Ini kan karena bolong ikannya masuk.
Waalaikumsalam Ustadz Ridwan.
Ada apa ini?
masukin tangan lo kemana ya
Mana ya? Itu di belakang.
Emang ada siapa sih di belakang?
Baju Ustadz bolong belakangnya.
Di mana tempatnya?
Coba tangan Ustadz ke belakang.
Ini baju model terbaru.
Jadi baju ini disebutnya baju idem.
Ini apa tuh, Ustaz?
Jadi kalau kena angin, syup masuk.
Melalui paru-paru ke sini, adem seluruh tubuh.
Jadi saya nggak perlu kipas angin lagi.
Kurang lebih seperti itu.
Ya udah kalau gitu, Ustadz.
Saya pamit dulu ya.
Permisi, assalamualaikum.
Saya nggak tahu.
Aduh, sekarang kita ngumpet mana?
Pasti Ustadz Musa.
Mending kita ngumpet di kamar aja.
Aku nggak mau.
Ngumpet di situ lagi.
Karena kalau Pak Ustadz Musa datang.
Itu pasti kita nggak bakal bisa lari lagi deh.
Mending kita ngumpet di luar aja kayak begini.
Tapi kita ngumpet di mana dong?
Di mana sih kalian?
Aku deh, jago jadi bunglon aja deh.
Patung aja deh.
Awas pokoknya kalau ketangkep ya.
Tanggung jawab dong.
Harusnya mereka ke sekitar sini nih.
Ini kebangetan banget ya anak-anak nih.
Kok di sini ada patung ya?
Padahal kan.
Di rumah, di pekarangan, di halaman seorang muslim itu nggak boleh naruh patung.
Nanti malaikat nggak mau masuk.
Nggak dapet berkahnya.
Tapi kayaknya patung-patung ini udah gak asing lagi deh.
Sekarang Ustadz Musa mau tes.
Ah, patungnya terbuat dari apa nih?
Tanah liat kah?
Batu atau karet polikarbonat.
Bayangin dulu deh.
Dari apa nih ya bahannya?
Ini kayaknya bahan-bahan karet deh.
Hidungnya asli apa?
Hidungnya bagus juga.
Ngumpet lagi.
Sampai jumpa.